Ya pemirsa, kehadiran nyamuk dalam ruangan ini sering kali memang menjadi hal yang mengganggu.
Ya, apalagi kalau misalnya sekarang ini kan musim hujan juga. Biasanya nyamuk itu seneng banget datang ke rumah.
Gitu. Kita tepok-tepok gitu kan. Ada.
Nah, kemudian biasanya kita mengusir nyamuk atau serangga itu dengan obat-obatan anti serangga.
Tetapi masalahnya dengan cara seperti itu ada kadang-kadang kan wanginya tidak terlalu sedap atau aromanya tidak terlalu sedap.
Ada juga yang karena sudah terlalu sering pada akhirnya nyamuknya menjadi apa namanya kebal, terbiasa dan akhirnya nggak lagi ada pengaruh.
Iya, itu pertanyaan saya juga loh. Sering loh, saya udah semprot banyak tapi nyamuknya masih tetap aja.
Iya, karena udah terbiasa itu seperti itu.
Nah, ada juga cara yang lain pemirsa untuk bisa membuat nyamuk pergi dengan cara tradisional.
Ini dulu caranya nenek moyang kita nih. Coba kita lihat ya.
Kita coba lakukan sekarang, kita lihat videonya.
Nah, ini nih, butuhnya cuma simple kok ya, sederhana.
Nah, jeruk nipis sama bunga cengkeh.
Pisaunya tentu nanti kita akan buat untuk atau kita pakai untuk membelah jeruk nipis menjadi dua bagian seperti ini.
Ya, pisaunya nggak usah sebagus itu sih, bisa pisau mana aja ya.
Nah, yang jelas jeruknya diiris beberapa bagian seperti yang Anda bisa saksikan di televisi ya, di layar televisi Anda.
Kemudian kita akan bisa lihat cengkehnya akan Diapakan. Diapakan?
Gitu. Jadi ini memang dulu seperti ini ternyata ya cara untuk mengusir nyamuk itu.
Iya, alami juga ya kalau pakai obat anti serangga itu kan kadang-kadang menempel di bantal, guling, itu juga kurang baik apalagi kalau nanti kita hirup. Gitu.
Ternyata tinggal menusuk-nusukkan bunga cengkeh ini ke dalam jeruk nipis sebagai penopangnya.
Nah, jadinya nyamuk ini akan merasa tidak nyaman karena penciuman merupakan indera yang terkuat yang nyamuk miliki.
Jadi karena itu nih aroma yang tidak disukai nyamuk akan menjauhkan nyamuk dari area di mana aroma tersebut berasal.
Nah, emang sih jeruk nipis kan tajam sekali wanginya ya. Belum lagi ditambah bunga cengkeh.
Tinggal nanti setelah ditusuk-tusuk, langsung deh ditaruh. Terus.
Ditaruh di ujung.
Nah, ini udah kita iris nih jeruk nipisnya.
Jeruk nipisnya, ini juga sudah ada bunga cengkehnya.
Tinggal kita tusuk-tusuk. Tinggal
Ini juga iya loh, saya kadang-kadang juga suka lihat nih di rumah.
Mungkin ya. Kayak gini kan caranya kan?
Di pojok-pojok suka ada jeruk nipis yang udah kering.
Karena ternyata dipakai untuk
Ini ya, untuk mengusir nyamuk.
Karena kan selain ini juga kadang-kadang suka ada nih di rumah yang sengaja menanam lavender di halamannya.
Karena memang aroma-aroma yang Tajam itu membuat nyamuk tidak nyaman. Tajam.
Untuk bergerilya mengambil darah-darah kita.
Kalau kita sih suka aromanya ya, tapi kalau nyamuk tidak suka.
Gini aja sih sebenarnya ya.
Udah deh, tinggal nanti kita taruh di wadah misalnya.
Di pinggir, tempat-tempat strategis yang kira-kira nyamuk sering berkeliaran.
Nanti kata nyamuknya begitu dia datang ke rumah Anda dan melihat bahwa ada jeruk nipis dikasih daun cengkeh.
Habis menyaksikan One Minute Tips ya.
Mudah-mudahan bisa membantu Anda ya untuk mengusir nyamuk tanpa membunuh mereka.
Tanpa juga kurang baik untuk kesehatan kita.